Nampaknya long weekend sudah usai ya, para orang tua harus kembali lagi bekerja.
Nah, kalau misalnya Anda masih punya waktu untuk berlibur di Jakarta,
Kini banyak sekali taman yang cukup representatif untuk dijadikan lokasi menghabiskan waktu untuk berlibur.
Jadi nggak perlu jauh-jauh.
Nah, lokasi sendiri tersebar di berbagai sudut kota Jakarta dan juga sangat mudah untuk ditemukan.
Berikut di antaranya kami hadirkan untuk Anda.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati taman kota sebagai alternatif pilihan.
Untuk menikmati waktu bersama teman atau keluarga.
Seperti di Taman Kalijodo, Jakarta Utara.
Mengangkat konsep modern, taman ini cukup diminati warga dengan fasilitasnya yang beragam.
Tidak hanya memenuhi kebutuhan pengunjung dewasa.
Dan aman bermain di sini.
Nah, seperti inilah serunya memanfaatkan waktu liburan Anda bersama keluarga di Taman Kalijodo, Jakarta Utara.
Selain bermain sepeda BMX, Anda juga bisa memanfaatkan waktu untuk menikmati permainan anak.
Dan juga menikmati kuliner di spot-spot makanan Nusantara.
Lanjut lagi. Oke.
Dari Kalijodo saya bergerak ke Taman Bilangan Jakarta Pusat.
Tak kalah, fasilitas yang tersedia di sini pun cukup beragam.
Bahkan suasananya yang teduh dengan pepohonan menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjungnya.
Ada yang bersuah foto memanfaatkan wahana mainan anak hingga berolahraga.
Lapangan yang ada di tengah Taman Menteng ini dapat dimanfaatkan untuk bermain sepak bola.
Futsal maupun basket.
Nah, kalau di Taman Menteng ini aktivitas
Bisa lebih beragam.
Seperti yang saya lakukan saat ini.
Bermain basket bersama teman-teman baru.
Jadi, tidak ada salahnya bukan menghabiskan liburan di taman kota.
Selain mudah, murah, dan tentunya baik bagi kesehatan Anda.
Ayu Jihan, Jakarta.